Kecuali sama lo. Sebagian dari anak serigala udah mundur. Dan sebagiannya lagi nggak tahu. Nunggu kepastian dari Mondi. Kita bingung harus buat apa lagi, Boy.
Kok kalian bisa babak belur kayak gini?
Basecamp kita diserang, Boy, sama Rio.
Dia bawa guru karatenya, Boy.
Dan anak buah Dojo juga ikut.
Kita udah gak boleh nongkrong di base camp lagi, Boy.
Dan mereka pengen serigala itu bubar.
tujuan kita kesini
Tujuan kita ke sini.
Mau minta bantuan sama kalian.
Untuk menghajar Rio dan gurunya.
Dan geng serigala nggak perlu bubar.
Ini kesempatan buat kita.
Kalau kita semua bersatu.
Kita pasti menang.
Tenang dulu, Lex.
Gue bukannya gak mau ngebantuin kalian.
Bakal ada keributan lagi.
Dan bakalan ada korban lagi.
Jadi masalah ini mendingan gue pikirin dulu ya.
Kalian pulang aja dulu.
Nanti anaknya keburu mati.

makasih ya kalian udah baik banget sama gue
Sama gue.
Udah mau bawa gue ke rumah sakit.
Gue jadi gak enak.
Apaan sih, ngerepotin apaan sih, Re?
Justru kita tuh seneng bisa bantuin.

Lagian kita mana tega sih.
Kalau lagi kesakitan gitu lo malah didiemin.
Lo tenang aja lah.
Kita semua kan bersahabat.
Siapa pun yang butuh pertolongan pasti bakal ditolongin.

Lagian juga tadi tuh Boy mau ikut nengokin lo.
Tapi tadi gue larang, Re.
soalnya kan kita tau lo lagi berantem marahan gitu kan sama dia
Tahu lu lagi berantem marahan gitu kan sama dia.
Nanti bukan cuma marah sama dia.
Marahnya sama kita-kita kalau kita bawa dia.
Gue emang lagi gak mau ketemu sama dia.
Bukan berarti orang yang lo benci itu, dia itu.

Gak semuanya kayak gitu kok.
Sebetulnya tuh Boy mau dateng nengokin lo.
Sekalian juga mau ngelurusin masalah sama.

Ini aja kita jangan ngebahas.
Boy.
Lagi gak mau tahu apa pun tentang dia.
Eh.
Ya udah, ya udah. Oh.
Nyokap tiri lo.
Sumpah ya nyokap tiri lo.
Kalau gue punya emak tiri kayak dia, demi apa pun.
Gue kabur dari rumah.
Tapi gue kaburnya bawa bekal.

Sia-sia kan gue.

Nyokap tiri lo tuh tadi pas denger suara motornya Haikal.
Kok dia malah lari ketakutan ngumpet ke kamarnya gitu sih?

Nyari taksi. Iya gak sih?
Adalah simpanan mama tiri lo, Re.
Lo selingkuhan ya?
Hipotesis juga apaan?
Buset, gue gak pernah denger hipotesis.
Lo gak pernah bikin karya tulis apa lo kelas berapa sih?
Nggak naik berapa kali, hah?
Gak pernah, gue kan bayar.

Semoga aja Mas P gak marah sama aku.
Ini semua gara-gara teman-temannya Reva sih.

Banget sih mereka.
ini kan motor temen temennya reva

Ah, bagus nih.

gue bocorin aja kan motornya
Tambal ban.
Mas gimana? Udah dapat kabar belum?

Dirawat di mana?
Itu dia masalahnya, belum.
Padahal dari tadi.
Teleponnya selalu ditelepon sama Mas.
Tapi nggak pernah diangkat sama Reva.
Kok malah gak angkat telepon dari Mas?
Tadi saya emang denger ada suara telpon.
Eh, nggak taunya.
Teleponnya Non Reva itu ketinggalan.
Di dalam kamar, Tuan.
Handphone Reva ketinggalan di kamar.
Pantesan dari tadi.
Telepon gak diangkat-angkat.
Ah, ada nggak yang tahu?
Telepon temen-temen Reva yang tadi.
Ada sih teleponnya si Haikal temennya Boy.
Tapi gak mungkin juga.
Gue nelfon dia.
Ya ini aku lagi mikir, Mas.
Aku punya nggak ya?
Kayaknya enggak deh, Mas.
Mereka ini cocok banget.
Bagaimana menurut kamu?
Mereka ini pasangan yang cocok sekali.
Oh, kalau menurut saya nih ya, Bu.
Adriana itu terlalu dewasa deh, Bu.
Buat disandingin bareng Boy.
Enggak, Bu, saya kan nggak bilang.
Ervan, coba kamu lihat, gimana menurut kamu? Mereka cocok kan?
Kalau menurut saya sih.
Menurut kamu coba Rika lihat deh.
Menurut saya sih.
Nah, perhatikan baik-baik. Cocok kan?
Hah? Kayaknya bener deh kata ibu.
Mereka berdua itu cocok.
Gitu dong.
Berarti mereka cocok ya.
Yaudah, kalian boleh pulang kalau gitu.
Boleh ya, Bu?
Kasian ya si Boy.
Masih mikirin soal geng serigala ya?
Lo udah dapet solusinya belum?
Makanya win-win solution yang ada di otak lu tuh gak cair.
Dan gue gak pernah segalau ini.
Soalnya gue nunggu kabar dari Haikal.
Gak dikabar-kabarin sama dia.
Si Reva beneran sakit atau apa.
Kan gue gak tahu.
Eh, jangan dulu.
Siapa tahu Haikal lagi deket sama Reva.
Nanti Reva jadi tahu deh.
Mending lu SMS atau BBM Haikal aja dulu. Lu tanya deh sama dia.